Elsa dan Mama Sarah.
Mereka berdua biang kerok dari semua masalah ini.
Mereka yang membuat makam palsu Nindi dan membuang Reina ke panti asuhan.
Andin juga setuju.
Kamu nunggu di mobil aja.
Nggak usah mas, ini aja.
Masih pagi kan?
Papa telepon kamu karena papa mau kasih tahu kamu.
Papa kepikiran mau bikin pengajian.
Ya kecil-kecilan aja sebagai bentuk rasa syukur papa.
Atas kehamilan kamu dan Elsa.
Papa juga baru tahu kemarin, nak.
Kemarin pas papa cek kesehatan di Rumah Sakit Sejahtera.
Ada Elsa di sana.
Dan Elsa kasih tahu papa dan mama.
Kalau Elsa hamil.
Aku ikut senang dengarnya.
Papa juga, papa bahagia sekali.
Makanya Papa mau bikin pengajian ini.
Gimana? Kamu setuju nggak?
Kalau papa mau bikin acara kayak gitu.
Alhamdulillah kalau gitu.
oh iya pak itu
Oh iya Pak, ini aku sama Mas Al lagi ada di kuburan Nindi.
Kuburan ini rencananya sekarang mau dipindahin dulu ke tempat yang lebih bagus.
Papa senang dengarnya, Nak.
Itu artinya kamu dan Al udah satu pikiran.
Nak, kamu ingat ya.
Jaga kesehatan kamu ya.
Iya Pak, amin Pak. Makasih ya Pak.
Yaudah, Papa mau kabarin Elsa dulu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa bilang papa mau bikin syukuran untuk aku sama Elsa.
Kehamilan aku sama Elsa, anak-anaknya pada sehat semua, Mas.
Elsa dan Mama Sarah.
Mereka berdua biang kerok dari semua masalah ini.
Mereka yang membuat makam palsu Nindi dan membuang Reina ke panti asuhan.
Andin setuju, Ma.
Papa senang lihat Andin dan Al sekarang.
Kerasa sekali Al begitu mencintai Andin.
Al tiba-tiba gendong Andin di depan papa.
Karena ada tangga di bawah. Jadi.
Andin langsung digendong sama Al karena dia takut Andin jatuh.
Bagus dong kalau gitu.
Tapi menurut Papa agak lebay karena tangganya cuma tiga.
Namanya kan anak pertama.
Maksudnya lagi hamil anak pertama.
Mungkin Al jadi ekstra sama Andin.
Oh iya, tadi juga Andin cerita.
Andin dan Al akan membongkar makam Nindi hari ini.
Ya, Al dan Andin sudah sepaham lah.
Berarti kalau hari ini.
Andin akan tahu.
Dan semua kebohongan Elsa akan terbongkar.
Apa aku juga akan terseret dalam masalah ini?
Karena dulu Elsa menyuruh Mang Dadang bilang kalau aku yang membuat makam palsu itu.
Pokoknya kamu harus makan yang banyak.
Biar kandungan kamu sehat, kuat.
Banyak. Iya, Ma.
Tambahin lagi, kasihan banget.
Udah gak apa-apa.
Itu namanya morning sickness ya, Pak.
Jadi kebanyakan perempuan itu dalam masa kehamilan 3 sampai 4 bulan pasti mual-mual.
Ya, udah gak usah khawatir.
Kamu harus jaga kondisi Elsa ya.
Elsa itu banyak pikiran, stres, atau kecapean.
Karena mama semuanya udah ceritain ke papa.
Kalau Elsa keguguran itu gara-gara kamu masih aja urusin Andin.
Sama keluarga kamu.
Jaga istri kamu baik-baik.
Gak usah lagi ada drama-drama seperti dulu ya.
Jangan lagi kamu urusin Andin, ya.
Karena Andin sudah ada yang ngurusin.
Aldebaran dan keluarganya.
Kamu harus fokus sama Elsa dan keluarga kamu.
Kok aneh ya?
Kerangka sama kain pembungkusnya juga nggak.
Bisa ke sini sebentar, Pak?
Pak, kita sudah menggali sedalam ini.
Tapi kerangka tidak ditemukan sama sekali, Pak.
Maksudnya gimana, Pak? Masa
Masa kerangka anak saya kok nggak ada?
Kita juga bingung.
Maksudnya gimana sih, Pak?
Jasad anak saya kok bisa nggak ada?
Masa nggak ada sih?
Nanti jatuh ya.
Siapa tahu tadi gara-gara banjir, tanahnya longsor.
Jadi masuk ke dalam.
Lagian ini kan makam bayi.
Kerangkanya pasti kecil.
masa enggak ada sih
Kita duduk lagi yuk di situ yuk.
Kenapa bisa nggak ada ya? Ya.
Kita tunggu di mobil ya.
Ada yang mau saya.
Kamu.
ini enggak bisa
ini enggak bisa
masa enggak ada
Aku
masa apa sih
Andin.
Kamu gak apa-apa?
Mas. Kenapa? Kenapa? Apanya?
Ini kok jalannya begini?
Kok malah berhenti sih?
Ya, motornya mati.
Mau narik tuh harus diisi dulu bensinnya.
Kan jadi berhenti di mari deh ah.
Lagian dari sini udah deket kok ke TPU Teratai Indahnya.
Mbaknya tinggal jalan dikit aja ke depan.